Perempuan itu yang udah bikin Papa Raka seperti ini.
Ingat ya, kalau kamu masih mau tinggal di rumah Oma.
Jangan pernah ngebela perempuan itu.
Oma gak suka.
Aku takut deket Oma kalau Papa nggak ada.
Gimana dok keadaannya?
Dari hasil pemeriksaan, tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Tapi sebaiknya kita menunggu hasil CT scan.
Untuk memastikan tidak ada cedera serius.
Apa ibu istrinya?
Bukan, Dok, saya hanya karyawannya.
Kalau begitu, tolong hubungi keluarganya ya.
Iya dok, udah saya hubungin.
Nanti ibu bos saya akan datang ke sini.
Udah dalam perjalanan.
Baiklah, kalau begitu saya permisi.
Mari.
Pak. Pak. Saya minta.
Ya, Pak. Bapak sampai.
Tapi Bapak pasti akan baik-baik aja.
Ya Allah, Pak Raka seperti ini karena aku.
Pasti ini semua gara-gara kamu. Kenapa anak saya bisa sampai kayak begini?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kenapa anak saya bisa kecelakaan?
Pak Raka tadi lagi temenin saya cari anak saya.
Saya lihat anak saya ada di dalam mobil pencuri.
Saya berusaha ngejar mobilnya untuk nyelamatin anak saya.
Dan Pak Raka juga.
Maksudnya Pak Raka mau nolong saya, tapi malah dia.
Keserempet mobil. Kamu tuh bener-bener ya.
Maksudnya Pak Raka mau nolong.
Saya, tapi malah dia yang keserempet mobil.
Kamu tuh bener-bener ya.
Jangan, Oma. Oma.
Jangan marahin Tante Naya.
Sekarang saya minta kamu pergi.
Saya mau merawat Pak Raka dulu.
Karena saya bertanggung jawab Pak Raka seperti ini.
Kalau memang kamu mau bertanggung jawab,
Harusnya sekarang kamu pergi ke jalan dan kamu tabrakan diri kamu.
Supaya kamu bisa merasakan apa yang dirasakan anak saya sekarang.
Kamu itu benar-benar perempuan gak berguna.
Selalu bikin anak saya menderita.
Sebenarnya apa yang udah kamu lakukan ke anak saya?
Sampai anak saya mau melakukan apa pun untuk kamu.
Saya minta sekarang kamu pergi.
Kak, Mama gak nyangka.
Kamu bisa sampai kayak begini?
Kenapa sih kamu selalu melindungi perempuan gak berguna itu? Kak, kalau aja.
Mama, nasib kamu gak akan seperti ini.
Perempuan itu selalu membawa petaka buat kamu.
Tante Naya itu baik.
Kamu jangan pernah bilang.
Kalau Papa Raka itu sayang sama perempuan itu.
Perempuan itu yang udah bikin Papa Raka seperti ini.
Kalau kamu masih mau tinggal di rumah Oma.
Jangan pernah ngebela perempuan itu.
Oma gak suka.
Aku takut deket Oma.
Kalau papa nggak ada.
Maafin Bunda, Bening, maafin Bunda.
Udah gak bisa nyelamatin kamu. Maafin Bunda.

Aku hanya mohon padamu ya Allah. Tolong segera pertemukan aku dengan Bening.
Berilah petunjukmu ya Allah. Aku sangat khawatir sama Bening.
Di mana pun dia sekarang, tolong lindungi dia.
Jaga Bening ya Allah. Dan pertemukan aku dengan Bening dalam keadaan selamat.